Bupati Siak bersama Kepala BPKSDA Riau melakukan ekspedisi menuju Danau Zamrud di Kecamatan Dayun, Kabupaten Siak, Provinsi Riau.
Pemkab Siak dan BBKSDA Riau sendiri telah bekerja sama untuk mengembangkan wisata di Taman Nasional Zamrud.
Bupati Siak Alfedri bersama Kepala Balai Besar Konservasi Sumber Daya Air Riau, Suharyono, melakukan ekspedisi Sungai Rawa di Kecamatan Sungai Apit menuju ke Danau Zamrud di Kecamatan Dayun pada Sabtu 11 Juli.
Dalam bincang-bincangnya dengan Kepala BBKSDA, Fedri mengatakan akan merealisasikan permintaan masyarakat Sungai Raya terkait pembersihan sungai dari banyaknya kayu.

Hal ini menyebabkan perjalanan dari Sungai Rawa menuju Danau Zamrud terhambat.
Dengan membersihkan jalur sungai, maka akan mudah dilalui nelayan atau wisatawan tanpa mengurangi keasrian alam dan tempat bersarangnya ikan-ikan.
Sejauh ini, pemerintah Kabupaten Siak telah melakukan kerjasama dengan Kepala BBKSDA Riau dalam rangka pengembangan wisata di Taman Nasional Zamrud, yaitu pada zona pemanfaatan.
danau zamrut adalah danau rawa gambut yang paling luas di indonesia

Gambut yang paling luas di Indonesia, nomor 2 setelah Brazil. Kemudian gambut di Danau Gambut ini, di Taman Nasional Gambut, ini gambut yang paling dalam di Indonesia.
Alfedri menambahkan sarana dan prasarana di Taman Nasional Zamrud akan ditata seperti restoran dan hotel terapung.
Bagi wisatawan yang masuk dari Dayun, juga akan disiapkan kendaraan pengantar atau shuttle bus.
Wisata alam yang dikembangkan di sini adalah wisata alam minat khusus.
Artinya, sebagai kawasan konservasi tidak semua orang akan datang beramai-ramai ke tempat ini.